Saya penasaran, apa yang bisa membuat warga-warga negara di Finlandia ini bahagia? Ya.
Apa yang ada di sana selain pemandangan yang juga pasti indah?
Kita akan berbincang melalui sambungan Skype dengan warga negara Indonesia yang berada atau tinggal di Finlandia.
Ada Imam Santoso. Mas Imam, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Oke, saya harus tanya nih, Anda sudah bahagia sebelum Anda sampai di Finlandia?
Atau ketika Anda di Finlandia, Anda semakin merasakan kebahagiaan?
Akhirnya negara ini yang membuat Anda bahagia.
Yang jelas saya bahagia terus dari dulu.
Sebelum berangkat bahagia, di sini tuh bahagia.
Dan ya bahagia, bahagia terus.
Apa sih yang membuat Finlandia sebagai negara paling bahagia?
Apa yang ada di sana? Saya penasaran nih.
Mungkin karena sistemnya ya Mbak ya.
Di sini aman, aman dalam arti banyak hal.
Pendidikan juga aman.
Sekolah di sini gratis dari TK sampai S3.
Jadi gratis sekolah gratis, kesehatan gratis, Mbak Fani.
Sakit apa pun berobat di public hospital.
Biaya pun berapapun besarnya akan gratis.
Jadi aman gitu.
Terus juga barang ketinggalan di jalan.
Saya pernah ketika jatuh dompet, nggak ada yang ngambil.
Jadi emang aman negaranya.
Oke, tingkat kejujurannya tinggi berarti ya di sana juga ya.
Oke, ya Finlandia juga.
Luar biasa gitu.
Finlandia juga terkenal sebagai negara dengan tingkat atau sistem pendidikan terbaik.
Salah satu yang terbaik di dunia ya, Mas Imam ya.
Tapi kalau kita lihat tadi jawaban Anda cukup realistis.
Karena semuanya serba gratis, menjadikan warga negara di sana.
Atau orang-orang yang tinggal di sana bahagia.
Kalau saya lihat dari beberapa sumber juga.
Finlandia pintar membuat kesejahteraan yang cukup baik bagi warganya.
Kekayaan dirubah menjadi kesejahteraan.
Salah satunya adalah dengan pembayaran pajak yang tinggi, betul di sana?
Pajaknya sesuai dengan penghasilan di sini. Jadi kalau
Saya tinggi penghasilannya, pajak juga gede banget.
Dan pajak tadi itu dikelola dengan sangat jujur, digunakan untuk rakyatnya.
Tidak dikorup.
Jadi bahkan saya punya teman.
Saking bahagianya nih, anak mereka SD dan bingung untuk mau pulang dari sekolah.
Jadi saking bahagianya di sekolah mereka tidak mau pulang.
ya wajar sih mas yang ada di negara ini
But anyway, Mas Imam, kalau misalnya Anda kan pernah tinggal di Indonesia.
Anda baru 4 tahun ya, kurang lebih 4 tahun ya ada di Finlandia ya?
4 tahun ya.
Kurang lebih 4 tahun.
Ketika Anda membandingkan bagaimana kebahagiaan yang ada di Indonesia.
Yang akhirnya apa ya, membuat kebahagiaan secara personal.
Seperti apa tingkat perbandingannya antara Indonesia dan juga Finlandia?
Jauh banget loh Mas, 96 kita sekarang.
Ini lagi-lagi dari definisi bahagianya, Mbak ya.
Kalau dari hati kita nggak bisa menilai.
Mungkin dari segi hati kita sih lebih happy, kata teman saya.
Di sini mungkin semuanya gratis, edukasi gratis.
Kesehatan gelap mungkin agak sedikit, mungkin ketika winter gelap mereka stres.
Tapi dari segi tadi memang lebih bahagia dalam hal sistem.
Tapi kalau saya bandingkan dari segi manusianya nih, cerianya bagaimana.
Kita sebenarnya nggak jauh-jauh amat gitu.
Betul bahwa kita korup, lebih korup dari sini.
Tapi dari segi keceriaan dalam hati, kita mungkin lebih bahagia di sini.
Selain variabel-variabel tadi, kemudian ada juga perhitungan pajak yang juga besar di Finlandia.
Finlandia juga cukup baik untuk menerima dengan tangan terbuka para imigran yang ada di sana.
Itu mungkin menjadi salah satu indikator.
Seperti apa sih Mas Imam kondisinya?
Bagaimana imigran-imigran ini.
Kebetulan waktu di Syria ada perang besar.
Banyak imigran ke Finlandia, kebetulan mereka tinggal di dekat tempat saya.
Mereka disediakan semacam seperti hotel.
Jadi mereka sangat apa ya, sangat dimanusiakan banget di sini.
Mereka dikasih uang.
Dan mereka juga bisa menikmati segala mungkin sebagian besar akses terhadap pendidikan juga.
Terhadap banyak hal seperti penduduk yang di sini, Mbak.
Jadi hampir tidak diskriminasi, sama aja, betul sekali.
Oke, Mas Imam, Anda berada di negara peringkat pertama.
Negara paling bahagia di dunia, sudah 4 tahun ada di sana.
Apakah Anda akan kembali ke negara dengan peringkat ke-19?
Negara bahagia di dunia.
Tentu saja saya akan kembali karena keluarga saya ada di sana.
Kan bagi saya keluarga yang saya bagi.
Jadi saya harus pulang dan ketemu banyak keluarga dan teman-teman di sana.
Oke, mudah-mudahan ketika Anda kembali ke sini.
Anda bisa menularkan kebahagiaan yang tercipta di Finlandia.
Jadi Indonesia bisa posisinya bisa lebih baik lagi ya.
Terima kasih Mas Imam Santoso sudah bergabung dengan CNN.
Indonesia Connected malam hari ini.
Kita lihat kata apa saja yang muncul ketika netizen mencuitkan Hari Bahagia Sedunia.
Kita lihat melalui data ontologi berikut yang dikurasi oleh tim dari Transmedia Sosial.
Seperti biasa kita akan buka beberapa kata.
Tiga terbesarnya terlebih dahulu. Yang pertama adalah kebahagiaan pastinya.
Kemudian adalah berhak semua orang, everybody deserves to be.
Kemudian ketiga ada, oke saya buka Dilan.
Apa hubungan? Oke, mungkin kalau ngelihat Dilan semua jadi sumringah ya.
Jadi berbunga-bunga, jadi bahagia ya.
Jadi oke, Dilan yang jauh ada di Amerika ternyata juga masih bisa membuat Indonesia atau warganya menjadi bahagia.
Kemudian kata-kata berikutnya, kata-kata lain juga related dengan tagar Hari Bahagia Sedunia adalah jangan lupa bahagia dan pencapaian.
Berikutnya, definisi kebahagiaan bagi setiap orang juga bermacam-macam.
Melalui laman Twitter CNN ID Connected, kami bertanya kepada netizen di luar sana.
Apa sih arti kebahagiaan atau apa yang bisa membuat kalian semua bahagia?
Oke, kita lihat ya. Berikut jawaban yang sudah masuk ke akun kami.
Siapa tahu salah satunya dari akun Anda. Biasanya sih kalau nggak jauh-jauh dari dompet selalu terisi, bisa makan apa pun.
Biasanya sih kurang lebih itu ya.
Jen Selin, kita lihat seperti apa definisi bahagia dari Jen Selin. Yang buat gue bahagia itu bangun siang.
Oke. Lalu berikutnya Paskalis Suari mendefinisikan bahagia itu kalau bos di kantor kasih pulang cepat terus bisa ketemu anak di rumah.
Nah, ini saya setuju.
Apalagi kalau suami juga pulang cepat, tagar International Day of Happiness, tagar CNN ID Connected.
Kalau misalnya suaminya nggak pulang cepet.
Yang gak bahagia kayaknya suaminya ya, karena dikunci dari luar.
Menurutnya ketika anak tidur itu merupakan arti bahagia.
Lalu berikut ya, semua anak ya, kalau misalnya udah punya anak yang bahagia itu dari anak sih.
Berikutnya Tasia Sihombing.
Bahagia itu punya keluarga yang akrab, rukun, harmonis, tagar keluarga rukun, tagar International Day of Happiness.
Lalu kita buka apa definisi bahagia atau apa yang bisa membuat netizen.
Sarzan India mendeskripsikan bahagia itu katanya.
Ketika bisa seharian tidur di kasur kesayangan dan makan all you can eat.
Tagar aku cinta kasur, tagar aku cinta kekenyangan.
Jadi bisa bangun siang, bisa makan sepuasnya, kerjanya kapan ya?
Oke, kita lihat. Kami juga membuka polling di media sosial melalui akun Twitter CNN ID Connected.
Kami bertanya, hal apa sih yang bisa membuat Anda bahagia?
Ada 4 kategori yaitu uang.
Karir, kesehatan jasmani dan rohani.
Dan juga jawaban lain-lain.
Nah, dari 647 vote yang sudah masuk ke kami,
Kita lihat ya, peringkat tertinggi untuk hal yang membuat bahagia adalah kesehatan jasmani dan rohani.
Oke, jadi kebahagiaan itu bisa muncul dari pikiran yang sehat.
Nggak ngedumel, nggak marah-marah itu bisa ya.
Jadi memancarkan aura baik.
Kemudian berikutnya yang kedua di posisi.
Ini saya yakin netizen yang realistis ya.
Berikutnya di posisi ketiga adalah karir yang oke.
Jadi kalau karirnya oke, semua-semuanya juga akan ikut oke, akan ikut.
biasanya yang bikin bahagia itu juga cinta
ini nggak ada ya

Adalah empat.

wow ini bagus banget
hormatkan apk lagi
untuk urutan aja

ini hobi ibu mais cenderung wegarnos
dimeng ting yuk